Presiden Trump menandatangani tarif pajak untuk baja dan aluminium yang masuk ke Amerika Serikat.
Kebijakan ini ditentang oleh sejumlah negara seperti Tiongkok bahkan Uni Eropa.
Apakah kebijakan ini mempunyai dampak bagi industri baja di Indonesia secara langsung maupun tidak langsung?
Dan bagaimana nanti peta ekonomi global di era Trump ini?
Perang dagang ala Trump, kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst. Telah bergabung bersama kami Fithra Faisal, peneliti senior dari Next Policy. Selamat pagi. Pagi. Mas Fitra, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Ya. Akan ditandatangani peraturan bea impor masuk baru bagi baja dan aluminium oleh Presiden Trump rencana.
Motivasinya adalah untuk mengatasi defisit neraca perdagangan yang membengkak.
Tapi sepertinya mereka mengambil jalan pintas dengan menaikkan tarif.
Nah, dampak langsungnya terhadap perekonomian Amerika Serikat itu sendiri adalah.
Karena sebagian besar dari produk-produk ini adalah untuk kepentingan produksi mereka.
Maka kemungkinan besar akan menaikkan ongkos produksi.
Ya, jadi terutama di industri manufaktur di US.
Nah, dampak segeranya adalah ada 6,5 juta pekerja di US.
Yang.
Berada di industri ini.
Sehingga pada akhirnya mungkin akan terjadi PHK.
Karena mungkin ya ini adalah ongkos produksi yang meningkat.
Itu yang pertama di Amerika Serikat.
Yang kedua adalah potensi adanya retaliasi atau perang dagang.
Jadi Uni Eropa sudah menyuarakan kecemasannya.
Begitu juga dengan Cina.
Meskipun akhir-akhir dibantah.
Tapi awal awalnya mereka juga sudah menyuarakan kecemasannya.
Dan juga kemudian sudah sedikit mengancam.
Bahwa ketika Anda melakukan itu.
Kita juga akan melakukan hal yang serupa.
Apakah ini memicu perang dagang kemudian antara Amerika Serikat dengan Uni Eropa?
Dan juga Amerika Serikat dengan Tiongkok dan seluruh negara-negara.
Kalau dalam game theory ini tit for tat.
Jadi Anda melakukan apa?
Kemudian akan diikuti oleh partnernya.
Dan secara umum ini akan memicu kemudian kepanikan global.
Dan ada efek domino ya yang akan merembet ke mana-mana.
Memang ini masih di sektor aluminium.
Tapi kalau ketika kita melihat.
Ini sepertinya akan meluas ke sektor-sektor lain juga.
Dan ini juga di tempat lain juga akan meluas ke sektor-sektor lain.
Sehingga kontribusi langsungnya adalah terhadap prospek pertumbuhan ekonomi dunia yang mengkerut.
Kalau kita lihat ekspektasi dari IMF di tahun 2018 ini sebenarnya cukup positif ya,
Persen pertumbuhan ekonomi dunia.
Nah, berdasarkan hitung-hitungan kami.
Setidaknya akan ada potensi koreksi.
Antara 0,5 sampai 0,8% dari pertumbuhan ekonomi dunia.
Dari adanya perang dagang ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah.
Retaliasi dari China bukan hanya di produk produk impor dari US.
Tapi juga kemungkinan besar ada di surat utangnya atau treasury bills dari US.
Surat utang atau obligasi yang dimiliki oleh Tiongkok di Amerika Serikat.
yang paling besar juga
Paling besar, paling besar.
Dan mereka sebenarnya sempat mengancam 2 atau 3 hari yang lalu.
Saya bisa melihat di CNN.
Juga ada liputannya.
Bahwa mereka ingin kemudian mengevaluasi kepemilikannya terhadap Treasury Bills US.
Yang termasuk yang paling besar.
bahkan yang paling besar
Artinya akan merugikan Amerika Serikat sendiri begitu.
Bukan hanya Amerika Serikat.
Tetapi juga dengan ada membanjirnya supply dari kemudian bonds ini.
Karena dibuang oleh China.
Itu akan pertama akan ada bubble di bond market yang pecah.
Yang kedua, akan ada potensi suku bunga internasional yang meroket. Begitu.
Dengan demikian dampaknya langsung terhadap kita.
Depresiasi nilai tukar.
Ya, karena memang ada potensi suku bunga internasional yang meningkat.
Terbukti kemarin rupiah juga sempat melemah.
Nah, Mas Fitra, kalau kita berbicara soal batas.
Ambang batas yang ditentukan oleh Trump.
Menurut Anda apa yang menjadi dasar Trump?
Menetapkan kisaran tersebut untuk impor mereka?
Sejujurnya saya tidak tahu.
Ya, sejujurnya saya tidak tahu.
Karena Trump ini orang yang penuh kejutan.
Bahkan Chief Economic Advisor dari White House saja sudah mundur.
Karena ini kebijakan yang sebenarnya kontraproduktif.
Kontraproduktif dan akan mengacaukan prospek jangka panjang pertumbuhan ekonomi bukan hanya
Bukan hanya di Amerika Serikat, tapi juga pertumbuhan ekonomi dunia.
Nah, tapi saya kemudian melihat.
Ini mungkin ada wajarnya Trump melakukan kebijakan ini.
Karena ini adalah untuk mengentertain konstituen dia.
Yang memang paling besar pengusaha di sektor itu.
Dan juga kemudian pekerja di sektor itu juga.
Begitu. Cuma.
Yang tidak mungkin terpikirkan atau mungkin tidak mau difikirkan adalah.
Efeknya juga buat US dengan adanya kebijakan ini.
Akan ada fenomena stagflasi yang terjadi di US.
Di satu sisi pertumbuhan ekonominya tertahan.
Kemudian ada potensi inflasi yang meningkat. Begitu.
Unemployment juga meningkat.
Sehingga sebenarnya prospeknya buruk buat US.
Saya tidak tahu kenapa mereka.
Artinya memang prospeknya buruk.
tadi anda mengatakan inflasi meningkat dan juga pertumbuhan ekonomi kita nanti di amerika serikat
Apalagi yang kira-kira.
Kalau kita melihat negara-negara tujuan ekspor Amerika ini kan.
Pasti juga akan nanti memberikan respon terhadap kebijakan ini.
Bagaimana nanti ini dampaknya?
Ya, kalau kita melihat Asia, terutama emerging markets.
Itu kan sangat mengandalkan dari perdagangan internasional.
Dan kita bisa tahu bahwa tren pertumbuhan ekonomi dunia.
Itu sangat didominasi oleh pertumbuhan ekonomi di emerging markets ini.
Nah, sehingga dengan adanya potensi tertahannya dari sisi perdagangan internasional.
Di emerging markets.
Itu seperti yang saya sampaikan tadi, akan ada potensi koreksi dari pertumbuhan ekonomi dunia.
Karena selama ini yang menjaga level pertumbuhan ekonomi tetap tinggi adalah Asia.
Nah, dengan ada seperti ini akan ada kemungkinan koreksi.
Karena ya memang.
Apakah nanti ada kemungkinan negara negara di Asia juga menetapkan
Bea impor masuk bagi Amerika Serikat yang terpisah begitu ini.
Betul, betul, betul. Sudah ada banyak ancaman seperti itu kan.
Jadi inilah esensi dari trade war.
Ini adalah esensi dari retaliation effect dari negara-negara partner dagang US yang terbesar.
Seperti China, Uni Eropa, dan juga beberapa negara-negara Asia.
Belum-belum kemarin kita juga sudah mendengar dari Pak JK.
Kita juga akan menerapkan impor tarif atas barang-barang komoditas pertanian.
Artinya ini akan meluas ke sektor tidak hanya aluminium dan baja begitu.
Jadi ya potensi sangat negatif.
Baik, kemudian apa yang nanti akan dilakukan?
Kita lihat kalau ke Tiongkok gitu kan.
Tiongkok yang sekarang menjadi ancaman terbesar dari Amerika Serikat.
Donald Trump sejak awal sudah menuding Tiongkok ini mengajak Amerika Serikat untuk perang dagang.
Kira-kira nanti efeknya bagaimana, Mas, untuk negara ini?
Efeknya akan katastrofik.
Seperti yang saya sampaikan tadi, akan ada potensi negatif dari jalur perdagangan internasional.
Dan jalur pasar finansial.
Di jalur perdagangan internasional akan tentunya akan kehilangan efisiensinya.
Karena impor yang meningkat, ongkos produksi meningkat.
Akan terjadi potensi deindustrialisasi.
Sementara di pasar uang dan juga pasar obligasi.
Akan ada gelembung yang pecah.
Yang kemudian akan memicu terjadinya kemungkinan besar di worst skenario nya.
Adalah terjadi krisis ekonomi ya di dunia.
Karena 2018 ini sebenarnya kita sudah masuk siklus krisis.
Begitu ya. Nah, dengan adanya dua orang ini antara Jerome Powell dan juga Trump.
Jerome Powell saja kemarin kita sudah sebenarnya cukup cukup.
Mengkhawatirkan ya pernyataan yang hawkish untuk meningkatkan suku bunga beberapa kali di tahun ini.
Itu sudah kemudian mengacaukan ekspektasi dari rupiah.
Ditambah lagi dengan ini.
Jadi untuk Indonesia dan juga untuk seluruh dunia worst off.
Makanya wajar saja kemarin Chief Economic Advisor-nya mundur.
Kemarin juga Trump sempat mengatakan bahwa ada kemungkinan pengecualian.
Untuk tarif biaya impor baja dan aluminium ini untuk Filipina.
Maksud saya Kanada dan juga Meksiko.
Nah, ini bagaimana?
Ada juga pengecualian nantinya bagi.
Trump juga sempat mengatakan ini menjadi mungkin angin segar juga bagi para pelaku pasar.
Ada kemungkinan pengecualian juga bagi negara-negara yang memiliki hubungan baik dengan Amerika Serikat.
Sebetulnya bagaimana prediksi ke depannya ini?
Mereka-mereka negara-negara yang nantinya akan mendapat pengecualian ini dari Trump.
Begini Mas, sebenarnya kita sudah cukup terkejut Trump itu terpilih menjadi presiden Amerika Serikat.
Seharusnya biasanya ya kalau kita bicara mengenai biasanya tren.
Ini setahun biasanya dia mengentertain konstituennya, setelah itu back to normal.
Sekarang sudah lebih dari setahun.
Dan mereka dan Amerika terutama Trump itu masih mengeluarkan kebijakan-kebijakan yang kontroversial.
Dan ini kan kalau saya melihat gaya terakhirnya Trump itu seperti gaya koboi.
Jadi dia mencari sekutu dengan cara menakut-nakuti.
Jerome Powell juga seperti itu, dia menakut-nakuti pasar juga.
Dengan beberapa kali saya ingin menaikkan suku bunga sekian kali lipat.
Trump juga seperti itu.
Nah, ini sebenarnya kombinasi yang sangat negatif untuk pasar.
Gitu.
Dia ingin cari sekutu, ya.
Seperti dulu saya teringat ketika George Bush Junior ketika War on Terror, dia bilang begini.
Ini sama aja.
Kalau menjadi sekutu, Anda tidak akan dapat tarif.
Kalau Anda melihat bagaimana gaya penentuan kebijakan oleh Trump ini yang sangat kontroversial.
Dari awal dia memimpin sampai sekarang.
Bagaimana kemudian daya tahan regional Asia terutama Indonesia terhadap kebijakan-kebijakan ini?
Karena Mas sudah menyampaikan itu, maka sebenarnya kita berbicara mengenai strategi Indonesia itu seperti apa.
Jangka menengah dan jangka panjangnya.
Kalau di jangka pendek mungkin kita bicara mengenai bauran kebijakan ya.
Antara Bank Indonesia dengan juga pemerintah dalam hal mengendalikan rupiah.
Dan juga kemudian mengantisipasi sektor dari perdagangan internasional.
Yang kedua adalah terkait dengan penguatan regional.
Penguatan regional sebenarnya kita punya strategi, punya alternatif, yaitu namanya RCEP.
Nah, itu bisa disegerakan.
Integrasi ekonomi regional yang selama ini perkembangannya cukup tertahan.
Berikutnya juga kita perlu mencari partner dagang non tradisional.
Tidak hanya mengandalkan US atau China.
Tapi juga kemudian mencari partner-partner lain yang.
Sebenarnya prospek sangat prospek, sangat potensial.
Tetapi selama ini untapped.
Tidak terdengar, almost unheard of, dan apa namanya, tidak terjamah.
Gitu ya. Pasar-pasar lain yang lebih potensial.
Pasar-pasar lain yang potensial.
Menurut kajian kami di FEUI, itu kita membaginya per region.
Di Afrika ada Senegal, ada Nigeria, begitu ya. Itu pasar-pasar
Terus belum lagi di Eropa Timur, belum lagi di Asia Tengah.
Kita sudah memetakan semuanya.
Dan seharusnya itu disegerakan.
Kalau kita melihat soal industri baja sendiri.
Ini sebagian besar banyak mobil-mobil Amerika sebetulnya dimanufaktur di Indonesia.
Ini pengaruh penetapan kebijakan biaya impor pajak untuk baja ini.
Untuk manufaktur mobil Amerika Serikat di Indonesia bagaimana?
Ya, ongkos produksinya akan meningkat.
Ongkos produksi akan meningkat.
Dan pada akhirnya kita akan melihat potensi output yang terkoreksi.
Kalau kita bicara mengenai produksi mobil, mungkin saja ada dua hal.
Harga mobilnya meningkat.
Yang kedua, kemungkinan besar produksinya akan terhambat.
Tapi ketika berproduksi di Indonesia, meskipun pada akhirnya kita juga akan bicara mengenai China yang akan kemudian melempar produksinya ke Indonesia.
Tapi saya rasa juga dalam kerangka global production network dan global value chain tetap saja ada dampaknya.
Mas Fitra, sebetulnya kebijakan Trump ini banyak ditentang oleh mereka yang ada di Gedung Putih.
Bahkan kemarin salah satu penasehat Amerika.
Cohen juga sempat mengundurkan diri.
Nah, ini sebetulnya bagaimana kalau Anda melihat di dalamnya sendiri di Gedung Putih, mereka yang mendukung kebijakan Trump dengan kebijakan Trump yang saat ini diambil olehnya.
Bagaimana pemetaannya nanti ke depan, apakah akan terus diberlakukan kebijakan-kebijakan yang kontroversial seperti saat ini?
Kalau kita melihat Republik, kita melihat kemarin Chief Economic Advisor mundur.
Kita juga melihat di parlemen ada Paul Ryan yang juga tidak setuju ya dengan kebijakan dari Trump ini.
Dan saya rasa juga banyak juga ya dari Republicans yang juga tidak.
Setuju dengan kebijakan Trump ini.
Artinya Trump itu sangat tidak bisa diduga dan Trump itu sangat liar.
Ya, tidak bisa dikontrol.
Ya, sehingga mungkin saja ke depannya kita akan juga tetap menyaksikan kejutan-kejutan lainnya dari Trump.
Kita nantikan nanti bagaimana kejutan-kejutan yang akan diberikan oleh Presiden Amerika Serikat Donald Trump ke depannya.
Dan juga daya tahan regional Asia terutama kita Indonesia semoga semakin kuat dengan pertumbuhan ekonomi yang baik.
Tentunya Mas Fitra Faisal, peneliti senior dari Next Policy.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami. Selamat pagi.